Ojek, tolong antarkan beta.
Kemarin donat akhirnya laku berapa, Tat?
Gak ada, Mak.
Kata Bang Ojak kemahalan.
Laki lo bilang gak kalau itu donat enak, empuk, dibikinnya dari bahan bahan nomor satu.
Bilang begitu enggak?
Gak tahu, Mak, kan yang jualan Pomumun.
Jadi yang bilang kemahalan.
Apa si Mumun?
Bang Ojak bilang ke Tati.
Bang Ojak dibilangin Pomumun.
Ya udah, gak usah sedih.
Ma, ada orderan kue lagi?
Apa nggak gini deh, Tat.
Lo ikutan arisan aja.
Sama teman teman SMA emak.
Jadi yang bayar elu, nanti yang dapet juga elu.
Tumben lo sendiri, biasanya berdua.
Tidak, Kaka, kita sedang berantem.
Kayak berantem, kayak bocah.
Enggak ah, Mak.
Kalau pas waktunya.
Bayar, Tati lagi gak ada duit.
Ntar Mayang malu.
Ikut arisan aja takut gak bisa bayar.
Laki lo kerjaannya ngapain aja sih?
Udah bagus kerja kantoran.
Eh, malah keluar lagi.
Ini, kaka.
maknya nggak budu lo
Berapa? Lu arisan.
ehh kalian tengkasia gini
Bayar. Bang Ojak.
Motornya, Mak. Kenapa?
terima kasih ma
Aja terus tuh laki lo.
Mak jalan dulu mau ke pengajian.
Kemarin asar udah lewat lu masih ngejogrok.
Sekarang juhur belum lewat aja, lu pulang.
Kemarin giliran bikin banyak, yang beli sedikit.
Sekarang bikin sedikit, yang beli banyak.
Weh.
Iya, ke rumah Pak RW.
Kayaknya sekarang sibuk banget ya, Be?
Eh, sakit ya?
Jangan bengong aja lo di pangkalan.
Tadi pagi aja gue dapet rejeki.
Gua dapet langganan.
Ada ibu-ibu pindah ke Rawa Bebek 5.
Gua ntar jemput anaknya sekolah.
Tamu yang itu.
Be, katanya mau ke rumah Pak RW.
Kok jalannya ke sini?
Rumah Pak RW kan lain arah.
Ya dah, kalau gitu gua ke sana deh ya.
Gue barusan dari Ambasador.
Bukan buat gue, tapi buat bapak gue.
Belum ada, belum beli.
Buat beli yang murah aja duit gue kurang.
Jak, lu kan habis dapat rejeki.
Bukannya gua agak mau minjemin lu, Pur.
Tapi kagak ada.
Itu mah duit langganan.
Gua keterimanya ntar habis bulan.
Sekarang mah kagak ada.
be sendirian aja be

Purnomo.
gak ada sih
Be.
gak ada sih
gak ada sih
gak ada sih
Be. Be.
Lu kan.
gak ada sih
gak ada sih
gak ada sih
gak ada sih
Lain.
Gak ada sih.
gak ada sih
gak ada sih
gak ada sih
gak ada sih
gak ada sih
gak ada sih
gak ada sih
gak ada sih
gak ada sih
gak ada sih
gak ada sih
gak ada sih
gak ada sih
gak ada sih
gak ada sih
gak ada sih
gak ada sih
gak ada sih
gak ada sih
Ngomong gitu.
Tadi emak dateng.
Emak kepengen ikutan arisan sama temen-temen SMA-nya.
Kalau dapat nanti duitnya buat Tati.
Tapi Tati gak mau.
Jadinya emak nyalahin abang.
Iya, sebulannya abang dibayar 400 ribu.
Dulu rencana.